Tahun baru berarti aturan baru dan hal ini juga diterapkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang mulai 2 Januari 2019 kemarin memberlakukan aturan borgol beserta rompi oranye kepada para tahanan kasus korupsi.
Salah satu tahanan KPK, Idrus Marham, yang merupakan Menteri Sosial mengaku tidak keberatan dengan aturan baru KPK tersebut.
Ada yang berbeda dengan penampilan para tahanan KPK.
Tak hanya berompi oranye, mereka kini diborgol.
Seperti yang tampak pada tersangka dugaan suap dana alokasi khusus pendidikan Kabupaten Cianjur, Cecep Sobandi.
Untuk meningkatkan pengamanan pada tahanan, KPK mulai memberlakukan aturan penggunaan borgol untuk para tahanan terhitung sejak 2 Januari.
Penggunaan borgol berlaku sejak tahanan keluar rumah tahanan sehari-hari, baik untuk keperluan penyidikan maupun cek kesehatan.
Mulai hari ini ketentuan tentang pemborgolan terhadap tahanan KPK mulai kami terapkan ada sekitar 40 ya.
Orang yang sudah diimplementasikan aturan tersebut.
Ada yang untuk kebutuhan pemeriksaan di penyidikan di KPK, ada untuk kebutuhan persiapan menjelang proses persidangan.
Salah satu tahanan KPK yang merupakan mantan Menteri Sosial Idrus Marham mengaku tidak keberatan dengan aturan baru KPK terkait pemasangan borgol untuk tahanan.
Langkah yang diambil oleh KPK dan lembaga penegak hukum lainnya.
Sebagai bagian daripada format penegakan hukum untuk keadilan, saya kira patut kita dukung. Kita hormati. Kita hormati.
Sebelum aturan borgol diberlakukan, penggunaan rompi oranye seakan sudah menjadi simbol dan identitas para tahanan KPK sejak tahun 2013.